Kamu tuh gak ada capeknya ya main HP mulu.
Udah, sekarang buruan ikut mami yuk.
Aduh, mau ke mana sih?
Bener nih gak mau.
Mami mau ketemu Raja.
Wa inna ilaihi raji'un.
Ibu udah tenang sekarang.
Ibu udah gak perlu ngerasain sakit lagi sekarang.
Ini tempat kecelakaan kemarin tapi.
Tapi kok nggak ada bekas apa-apa ya?
Saya ngerasa bersalah banget ya Allah.
Saya.
Bikin orang lain jadi celaka kayak gini.
Kalau aja ibu gak kena serangan jantung waktu itu.
Bima nggak perlu ngebut.
Dan bahkan bikin celaka orang lain.
Tapi Bima juga gak bisa nyalahin ibu.
Bima cuma bisa berharap orang yang Bima celakain itu.
Masih baik-baik aja sampai detik ini, Bu.
Ya Allah, maafkan semua kesalahan hamba.
Mbak bener-bener gak sengaja ngelakuin itu.
Hamba harap orang yang hamba tabrak.
Tetap dalam kondisi yang baik-baik saja sekarang ya Allah.
Dan hamba berjanji.
Hamba akan tetap berusaha untuk menjadi orang yang lebih baik lagi sekarang ya Allah.
Hamba akan menebus semua dosa-dosa hamba.
Sayang.
Aku seneng banget.
Karena akhirnya kita bisa berkumpul lagi sebagai keluarga.
Dalam keadaan kamu koma seperti ini.
Kecelakaan itu gak akan pernah terjadi.
kamu gak akan seperti ini sayang
Alhamdulillah kamu gak apa-apa.
Mobil yang kabur telah membuat kita celaka, sayang.
Siapa pun orang yang menjadi korban kecelakaan mobil itu.
Semoga aja kalian gak kenapa-napa ya.

Aja gak ada kecelakaan itu, sayang.
Kamu akan baik-baik aja sampai sekarang.
Aku sama sekali gak punya niat.
Semoga aja korban kecelakaan itu nggak diberikan penderitaan yang berkepanjangan.
Sopir mobil itu harus menebus semua kesalahannya.
aku janji ku akan menembus semua

Semoga aja aku masih sempat dipertemukan dengan mereka.
Kamu tuh gak ada capeknya ya main HP.
Udah, sekarang buruan ikut Mami yuk.

Gimana sih?
Bener nih gak mau.
Mami mau ketemu Raja.
Mau ketemu Raja.
Hmm.
Yaudah kalau gitu aku siap-siap ya.
Kenapa sih GR banget siap-siap?
Ya udahlah biasa aja, kenapa sih?
Kok tumben ya Mami mau ketemu Raja?
Tapi ngajak aku.
Mami udah sadar ya kalau ternyata aku ini emang cocok.

Kamu tuh gak usah lebay.
Mami itu mau ke tempat raja.
Mau lihat si Putri.
Karena dia mau dirawat di rumah.
Makin keren ya pulang dari luar negeri.
Lu juga makin sukses ya bisnis lo ya.
Alhamdulillah semua juga berkat doa dari lo.
Kita ngobrol dalam yuk.
Kok aku kayak pernah kenal ya sama cowok ini?
Tapi di mana ya?
Tapi perasaan aku berkata.
Dia emang cowok yang baik.
Di mana pun kamu berada.
Jangan ada penampakan.
Atau enggak suara-suara yang enggak jelas.
Nanti kalau dia dengar suara-suara.
Terus ada penampakan gitu.
Lah terus dia tuh pingsan.
Bu ya jangan ya.
Kok aku ngomong sendiri ya?
Nanti kalau dia sampai jawab.
Kayak rumah sendiri aja udah. Thank you.
Rumah lu nyaman juga ya.
Gue harus makasih banyak nih sama lo nih.
Karena lo udah mau terima gue jadi partner bisnis lo.
Gue yang makasih.
Lo mau kerja sama bareng gue.
Di Amrik ngapain aja lo?
Cuma ya pelatihan bisnis biasa aja sih.
Bokap, bokap masih di sana?
Ya, bokap alhamdulillah sehat.
Dan ini masih di sana.
dia masih betah kayaknya

bisa jatoh ya